Dan kita masih bicara terkait nasib Pilkada serentak 2017.
Kami sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Direktur Eksekutif.
Perludem Titi Anggraini.
Selamat malam, Mbak Titi.
Selamat malam, Mas Ferdi, apa kabar?
Baik, sehat, sehat Mbak.
Insya Allah sehat, semoga kita semua sehat ya. Ya.
Mbak Titi, KPU sudah pada keputusan.
Bahwa Pilkada serentak 2020.
Yang di mana nanti berakhir di September ya 2020 ini.
Dengan berbagai pertimbangan begitu.
Apa yang perlu dicermati dengan keputusan KPU seperti ini, Mbak?
Ya, pertama tentu dalam pandangan kami langkah KPU tersebut adalah langkah yang tepat.
Karena dalam situasi darurat nasional seperti saat ini.
Apalagi kemudian energi bangsa difokuskan betul untuk menanggulangi dampak dari penyebaran COVID-19.
Tentu rasa aman, damai bukan hanya dalam kompetisi pilkada.
Tetapi rasa aman dan damai itu juga harus dirasakan oleh semua pihak yang terlibat di dalam penyelenggaraan pilkada.
Terutama jajaran penyelenggara.
Lalu juga pihak bakal calon peserta pilkada.
Dan pemilih begitu.
Sehingga langkah ini merupakan langkah yang tidak terhindarkan.
Harus diambil oleh KPU sehingga memberikan kepastian hukum dan perlindungan kepada jajaran penyelenggara.
Calon peserta pemilihan dan juga pemilih.
Tetapi memang ada beberapa hal yang harus disikapi lebih lanjut oleh KPU.
Yang pertama, skema penundaan ini mau tidak mau juga berdampak pada
Keberlanjutan tahapan-tahapan berikut.
dan tahapan tahapan berikut
Dari 4 aktivitas yang ditunda,
Salah satunya adalah penundaan pelantikan panitia pemungutan suara atau PPS di tingkat desa.
Nah, kalau kita cermati Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2015.
Tentang pemilihan gubernur, bupati, wali kota.
Itu disebutkan bahwa PPS harus sudah dibentuk 6 bulan sebelum hari pemungutan suara.
Nah, implikasi dari penundaan pelantikan, apalagi penundaan
Penundaannya sampai dengan 29 Mei 2022.
Tentu ini juga berdampak pada pergeseran hari pemungutan suara.
Karena otomatis ketika PPS ditunda dilantik,
Maka dia akan juga mengurangi pelaksanaan dari ketentuan pasal 18 Undang-Undang Pilkada.
Bahwa PPS itu dibentuk 6 bulan sebelum hari pemungutan suara.
Yang kedua soal verifikasi faktual bakal calon perseorangan.
Nah, ketika ini ditunda,
Pasti ini juga akan berdampak pada masa pencalonan.
Kalau masa pencalonan terdampak tertunda.
Maka juga masa kampanye akan tertunda.
Yang berikut soal pembentukan PPDP.
Panitia Pemutakhiran Data Pemilih dan proses coklit.
Nah, kalau coklit ditunda, tentu penetapan DPT juga akan ditunda.
Maka kalau dilihat konfigurasi penundaan aktivitas.

besar kemungkinan itu akan ditunda

Juga akan menggeser hari.
Pemungutan suara. Kalaupun
Misalnya mengambil langkah dipampatkan.
Begitu ya dengan tahapan lain.
Saya kira kita juga terlalu.
Berpengaruh pada kualitas kerja.
Jajaran di bawah karena beban.
Yang berat begitu ya. Dan.
Di samping juga kita tidak bisa.
Mbak Titi, mekanisme ini.
Juga diatur nggak sih di dalam
Tentang rekomendasi yang tadi disampaikan.
Ada mekanisme penundaan.
Pilkada di dalam Undang-Undang.
Pilkada kita, meskipun bahasanya.
Adalah penundaan itu.
Dilakukan melalui dua mekanisme.
Yang pertama, pemilihan.
Lanjutan itu di pasal 100.
Yang kedua, pemilihan susulan.
Nah, tetapi skema pemilihan
Lanjutan dan susulan ini.
Adalah melihat daerah per daerah.
Mas Ferdi. Jadi daerah.
Misalkan kita pilkada di
Daerah ya. Maka yang
Dilihat tertunda itu.
Harus berbasis pendekatan daerah.
Kalau pemilihan lanjutan.
Artinya hanya sebagian.
Saja dari penyelenggaraan.
Tahapan yang terganggu.
Jadi bukan keseluruhan.
Jadi yang terhambat itu sebagian.
Atau satu tahapan.
Nah, yang kalau pemilihan susulan.
Artinya seluruh tahapan.
Itu terhambat. Artinya dari awal.
Tahapan itu sudah.
Tidak bisa terlaksana.
Nah, kalau dilihat dari ketentuan.
Untuk pemilihan lanjutan.
Atau pemilihan susulan.
Itu skemanya harus diusulkan.
Bottom up, dari bawah.
Jadi dari jajaran KPU daerah.
Baru sampai ke tingkat atas.
Gubernur, lalu kemudian menteri dalam negeri.
Dan itu pun pendekatannya.
Daerah per daerah.
Nah, sementara kejadian sekarang ini kan.
Bukan hanya pandemi lokal.
Tapi juga sudah pandemi.
Nasional dan pandemi global begitu.
Pandemi global. Sehingga.
Tawaran hukum yang diberikan.
Oleh undang-undang dengan.
Pemilihan lanjutan dan pemilihan susulan.
Itu hanya menjawab.
Upaya penundaan.
Tetapi implikasi dari penundaan.
Empat aktivitas pilkada.
Yang sudah dilakukan oleh KPU.
Itu memerlukan payung hukum.
Yang lebih kuat, yang lebih pasti.
Makanya kemudian pilihan.
Terletak pada revisi Undang-Undang.
Pilkada. Nah, revisi ini
Bisa dengan dua jalur.
Yaitu revisi terbatas oleh
Pembuat undang-undang, pemerintah, DPR.
Membahas bersama. Dan yang kedua.
Adalah Perpu. Walaupun.
Para pihak banyak yang menyatakan.
Perpu adalah pilihan.
Yang paling memungkinkan.
Di tengah situasi kedaruratan kita.
Tadi juga kita sudah konfirmasi ke Bang Doli.
Ya, tadi kita juga sudah konfirmasi ke Bang Doli.
Untuk revisi undang-undang sepertinya.
Memang akan sulit begitu melihat.
Situasi begini yang paling mungkin.
Rekomendasi Perpu ini, Mbak?
Ya, nah memang.
Pilihan itu menjadi tidak terhindarkan.
Jadi yang pertama harus dipahami.
Oleh semua pemangku kepentingan.
Soal kemendesakan untuk.
Nah, apakah situasi
Wabah COVID-19 yang sudah menjadi
Pandemi global membuat.
Pemilihan itu tidak bisa ditunda.
Sebegitu mendesaknya sehingga harus dilanjutkan.
Ternyata kan tidak begitu ya.
Karena baik seruan dari.
Dari dunia internasional.
Praktik di beberapa negara misalnya.
Inggris menunda pemilu lokal.
Mereka sampai ke tahun depan.
Pemilu lokal mereka.
Putaran kedua, lalu kemudian.
Sri Lanka itu menunda.
Pemilu legislatif mereka tidak jadi.
Diselenggarakan di bulan April.
Beberapa negara bagian di Amerika juga.
Ini menandakan bahwa
Ada situasi kegawatan.
Di mana situasi kegawatan untuk
Mengatasi virus COVID-19.
Ini jauh lebih prioritas.
Pelaksanaan pilkada. Karena tadi.
Amanat konstitusi kita, pembukaan.
Undang-Undang Dasar 45.
Negara itu harus melindungi segenap.
Bangsa, warga negara.
Termasuk juga penyelenggara.
Tidak mungkin kita bisa dapatkan pilkada.
Yang aman dan damai.
Kalau penyelenggaranya berada dalam
Rasa ketakutan, kekhawatiran.
Kecemasan, informasi terbaru.
Penyelenggara pemilu itu sudah ada.
Satu orang di Kutai Kartanegara.
Satu orang di Bontang.
Dan ada satu orang yang sedang.
Diisolasi karena terdampak.
Dari aktivitas yang mereka ikuti.
Di Jakarta. Nah, ini menandakan.
Ini tidak pilih-pilih.
Siapa yang akan terdampak gitu.
Termasuk juga penyelenggara.
Sudah terkena. Nah, situasi
Ini kalau dilanjutkan kita.
Mempertaruhkan kualitas pilkada.
Kita bisa berjalan tidak demokratis.
Tetapi yang lebih membahayakan.
Adalah kita membahayakan warga.
Negara dan itu bertentangan dengan konstitusi.
Bagaimana juga koordinasi untuk
Melihat perkembangan wabah ini.
Terlebih dahulu ini menjadi penting.
Selain itu rekomendasi apa yang
Bisa kita sampaikan untuk.
KPU sebagai penyelenggara ini, Mbak Titi?
Ya, yang pertama.
Saya kira di tengah.
Tahapan sampai 29 Mei.
Nanti yang harus dilakukan KPU.
Adalah simulasi. Jadi bagaimana
Simulasi dampak penundaan.
Aktivitas pilkada sampai 21.
Maret ini terhadap.
Kontinuitas atau keberlanjutan.
Tahapan-tahapan berikut. Yang kedua.
Adalah koordinasi. Bagaimana
Kemudian situasi penanganan.
COVID-19 itu didapat secara
Utuh oleh penyelenggara pemilu.
Dan kemudian ini.
Dikoordinasikan dengan para pemangku.
Kepentingan dan pembuat keputusan.
Terutama DPR dan pemerintah.
Sesama penyelenggara pemilu.
Bawaslu dan DKPP.
Serta yang terakhir adalah.
Sosialisasi kepada publik.
Yang harus dibuat yakin.
Dan diberikan kepastian.
Itu bukan hanya penyelenggara pemilu.
Di jajaran bawah dan bukan.
Hanya calon peserta pilkada.
Partai politik, tetapi juga.
Publik begitu ya. Jangan sampai.
Kemudian publik gagap.
Dengan perkembangan yang sedang.
Ditangani oleh KPU sehingga.
Keputusan-keputusan KPU ini.
Justru malah tidak bisa dipahami.
Oleh para pemangku kepentingan dengan baik.
Jadi kalau dirangkum satu.
Simulasi, dua, koordinasi.
Dan ini memang betul-betul.
Harus dipikirkan dengan matang.
Dan yang juga perlu dipesankan.
Kepada KPU, KPU menunda.
Tahapan dan sudah meminta.
Tidak melakukan kerumunan, berkumpul.
Atau interaksi dengan banyak.
Orang, tetapi itu juga harus.
Diawasi begitu. Karena jangan.
Kesadaran krisis ini.
Seolah-olah hanya dimiliki oleh.
Jakarta atau Jabodetabek.
Atau KPU RI, tetapi.
Di daerah karena mereka merasa baik-baik.
Perkumpulan, interaksi dengan jumlah.
Besar itu tetap dilakukan.
Jadi selain mereka patuh.
KPU patuh pada protokol.
WHO, protokol yang.
Sudah ditetapkan oleh pemerintah.
KPU juga perlu mengontrol jajarannya.
Untuk patuh pada kebijakan yang
Sudah mereka buat. Karena kalau kami perhatikan.
Seperti masih ada.
Beberapa jajaran daerah karena mereka.
Merasa baik-baik saja.
Nah, ini yang juga perlu dikontrol oleh.
Punya ketertiban di dalam upaya.
Penanganan COVID-19 ini.
Artinya memang ini.
Juga berharap bahwa kerjasama.
Dengan daerah-daerah ini juga.
Harus komit begitu kalau kemudian.
Ada hal-hal yang lebih penting.
Yang harus dipertimbangkan.
Jangan kemudian mempertimbangkan.
Bahwa kondisi pandemi di
Sebuah daerah ini tidak seperti.
Daerah epicentrum lain sehingga.
Ini seolah dipaksakan.
Tidak seperti itu ya Mbak Titi ya.
Yang kita inginkan ya. Iya.
Iya, betul sekali. Jadi bagaimana
KPU ini penegasan.
KPU kepada jajarannya bahwa.
Keputusan dan surat edaran.
Tentang penundaan aktivitas tahapan.
Yang sudah mereka keluarkan.
Itu berlaku untuk seluruh wilayah.
Jadi tidak ada pengecualian-pengecualian.
Nah, terkait dengan
Desain penundaan ada beberapa.
Memang perbedaan pendapat.
Misalnya sejumlah anggota DPR.
Mengatakan penundaan itu.
Berdasarkan kondisi daerah.
Per daerah. Nah, ini Mas Ferdi.
Yang harus kita ingat, desain.
Pilkada kita adalah desain.
Serentak. Jadi bagaimana 200.

Bisa diselenggarakan dalam tahapan.
Yang serentak sampai hari.
Pemungutan suara. Sehingga kalau
Ada penundaan, tidak bisa.
Kemudian dianggap ada daerah.
Yang bisa dilanjutkan.
Tangerang Selatan. Tangerang Selatan itu
Sudah zona merah. Bahkan tadi.
Misalnya di masjid.
Komplek rumah itu sudah.
Diumumkan untuk tidak melakukan.
Aktivitas di luar rumah.
Bila tidak sangat perlu sekali.
Nah, tentu tidak bisa kemudian pendekatannya.
Daerah per daerah. Perlakuan.
Kita terhadap penundaan.
Pilkada dan penjadwalan.
Ulang pilkada kalaupun nanti ada.
Kalau dia berpengaruh pada hari
Pemungutan suara itu tetap.
Harus dalam bingkai pilkada.
Serentak. Dan ini.
Misalnya kalau setelah kami.
Akhir masa jabatan kepala.
Daerah yang 200.
Daerah ini paling awal.
Itu berakhir Februari 2000.

Kita masih punya ruang.
Untuk menata tahapan ini.
Agak leluasa karena.
Yang kita perhitungkan itu kan
Mestinya adalah akhir masa jabatan.
Nah, dari akhir masa jabatan.
Paling cepat di Februari 2024.

Yang di bulan Maret, ada yang di
Bulan Juni dan lain sebagainya.
Jadi inilah simulasi itu penting.
Yang perlu dilakukan oleh KPU.
Koordinasi dengan pembuat undang-undang.
Jangan sampai kemudian.
Bisa dipahami oleh pembuat undang-undang.
Karena penundaan itu akan berdampak.
Pada satu aspek hukum.
Yang harus menjadi basis.
Kerangka hukum dibuatnya kebijakan.
Tersebut. Yang kedua.
Dampaknya pada implikasi teknis.
Yang ketiga, dampak pada logistik.
Yang keempat, dampak
Pada keselamatan penyelenggara.
Peserta maupun pemilih.
Sosialisasi itu bukan hanya.
Untuk publik, tetapi untuk jajaran yang di bawah.
Kesadaran krisis ini kadang-kadang.
Masih belum sepenuhnya dipahami.
Hanya karena misalnya di daerahnya.
Yang positif masih belum ada.
Yang positif sehingga dianggap.
Tahapan itu masih bisa dilanjutkan.
Aktivitas berkerumun masih
Bisa dilakukan. Nah, esensi.
Penundaan sebagai bagian dari upaya.
Pencegahan jadinya tidak bisa.
Dipenuhi begitu. Makanya penting.
Juga bagi KPU kami menyampaikan.
Dalam rilis kami.
Untuk memantau kepatuhan.
Dan juga memantau kondisi jajaran.
Yang ada di bawah. Misalnya kita.
Sudah ada beberapa anggota KPU.
Kabupaten kota yang Dari kasus-kasus yang
Sudah tadi Mbak Titi.
Begitu, dan mestinya ini bisa kita limitasi penyebarannya.
Baik, terima kasih.
Mbak Titi Anggraini, Direktur.
Eksekutif Perludem sudah bergabung.
Bersama kami malam hari ini.
Dan kita berharap simulasi koordinasi.
Dan sosialisasi tadi yang direkomendasikan ini.
Bisa dijalankan dan kalau perlu.
Memang perlu ada call center untuk.
Memantau pemetaan bagaimana.
Situasi situasi ini juga.
Bisa dilihat dari.
Dari KPU begitu ya, Mbak Titi. Terima kasih.
Sekali lagi Mbak Titi sudah hadir bersama kami.
Dan sejumlah informasi menarik lainnya.
Akan hadir sesaat lagi, tetap bersama.